Pingsan kenapa sih? Kamu sakit ya? Aduh, aduh, ini pasti gara-gara banyakan ngayal nih. Tapi sumpah tadi gue ngayal kok.
Kayak nyata banget ya. Biar saya beliin obat ya. Iya Pak, benar Pak. Biar dibeliin obat sama Pak Riza.
Kagak mungkin kan kalau gue.
Anda yang sudah kirim surat ancaman ke Bu Andin.
Gak usah ngelak Anda.
Saya ada bukti CCTV-nya.
Siapa yang suruh Anda?
Gua nggak tahu.
Siapa sih orang itu?
Tiba-tiba ayah muncul dan bikin berantakan semuanya.
Saya harus berhasil dapatkan orang itu.
Orang itu pasti mau membuat kekacauan di persidangan.
Gua mesti tahu.
Gua gagal lagi balas budi ke si Ricky.
Kocar kacir rencana gua di persidangan tadi.
Udah jalan aja.
Pelan. Kamu manggil saya, Mir? Dari tadi.
Sorry Mir.
Saya barusan terima chat dari ibu saya yang di Bogor.
Kalau saya mau dijodohin dengan.
Gadis pilihan ibu saya.
Tapi tetap saja ibu saya mau dengan gadis Bulgaria ini.
Tapi kali ini saya nggak bisa menolak, Mbak. Kecuali ini.
Kecuali saya membawa gadis pilihan saya menemui ibu saya.
Sebagai bukti kalau saya sudah punya pilihan sendiri.
Emang Pak Rija udah punya pacar gitu? Namanya siapa?
Aduh, apaan sih? Aduh.
Gemeteran badan gua.
Padahal kan saya baru menjelaskan.
Mirna, kamu punya gak sih temen?
Yang bisa pura-pura jadi pacar saya.
Mirna kenapa sih?
Belum saya jelasin udah kabur.
Aduh, itu tadi Pak Riza maksudnya apa ya?
Gue kan nanya, siapa nama pacarnya Pak Rija?
Masa dia nyebut nama gue? Nama Mirna.
Oh, apa jangan-jangan?
Apaan sih ditembak? Nggak ada deh ah.
Udah tahu gua kalau deket-deket sama dia hati gua ketar-ketir. Ini bagaimana jadinya nih? Gua makin bingung ini sama kelakuan dia kayak begitu. Aduh, ya Allah Andin, Andin cepetan sehat.

Gue nanti ketemu sama Pak Rija, tolong kasih tau gue, tolong.

Detak jantung gue juga lebih meledak-ledak kali.
Pak Rija, tapi kan kagak mungkin.
Gue tarik tangan lu buat ngedengerin detak jantung.

Ini beneran gak sih? Aduh, udah dong, Pak Riza jangan kayak gini dong. Aduh. Ya bener dong, Mir. Hati.

Eh, mbak, mbak. Aduh.
Aduh, ini roman-romannya kayaknya bukan Pak Rija nih.
Gue jatuh pingsan di tangannya Pak Yongki lagi.
Gue jatuhnya di tangannya Pak Yongki.
Padahal kan maksud gue.
Gue jatuh di pelukan Pak Rija.
Aduh, apes banget gue dah.
Mir, bangun, Mir.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa nggak bisa buru-buru, Pak? Emangnya ada apa?
Kamu pingsan kenapa sih?
Aduh, aduh, ini pasti gara-gara.
Kebanyakan ngayal nih. Tapi sumpah tadi.
Kagak mungkin kan kalau gue jujur.
Gue lagi ngebayang jadi pacarnya Pak Rija.
Udah kabur ah, malu banget gua.
Mbak Mirna! Aduh, Riza, itu Mbak Mirna kenapa ya?
Saya juga nggak tahu ya.
Tadi pas saya curhat,
Terus dia balik lagi.
Ekspresinya kaku gitu.
Terus kabur lagi.
Ada apa ya sama Mirna ya?
Pak Rija yang sering ngobrol dan ketemu.
Sama Mbak Mirna aja nggak tahu.
Atau jangan-jangan.
Kayaknya Mbak Mirna tuh juga lagi sakit, Pak.
Saya nggak tahu sih.
Tapi kasihan juga ya kalau dia sampai sakit.
Ntar saya tanyain deh.
Siapa tahu saya bisa beliin obat buat dia.
Tanyain aja nanti, Pak.